Serangan dari seseorang tak dikenal terjadi di Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Selasa pagi.
Satu dari tujuh siswa mengalami luka tusuk cukup dalam, sementara enam lainnya luka ringan.
Peristiwa terjadi sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Tengah saat siswa sedang mengikuti proses belajar mengajar di dalam kelas.
Tiba-tiba tersangka masuk ke dalam ruangan kelas dan menyerang para siswa menggunakan pisau.
Para siswa langsung menyelamatkan diri keluar dari kelas.
Ketujuh siswa yang terkena luka tusukan tidak dapat menghindar karena tersangka menyerang setiap siswa yang berada di dekatnya.
Korban lalu dilarikan ke Puskesmas Sabu Barat untuk mendapat pertolongan.
Rata-rata para siswa terluka di bagian leher dan bahu.
Tersangka yang belum diketahui identitasnya langsung ditangkap para guru dan warga setempat dan kemudian dibawa ke Mapolsek Sabu Barat.
Dari tangan tersangka, polisi menyita sebilah pisau.
Hingga pukul 12 waktu setempat, warga masih keluar.
Rumah menuntut tersangka untuk diadili, namun situasi bisa diredam oleh aparat kepolisian dari Polsek Sabu Barat.
Dan kami memiliki foto seorang pria yang diduga menjadi pelaku dari penyerangan terhadap siswa di Sekolah Dasar Negeri 1 Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Selasa pagi.
Dan.
dan untuk mengetahui kondisi polisi menyita sebilah pisau
Korban yang saat ini masih ada di rumah sakit, kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia Eliazar Balo di Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Bagaimana dengan kondisi 7 korban siswa SD Sabu Barat yang tadi pagi mengalami insiden penusukan?
Selamat sore, Yuda.
Baik, sampai saat ini ketujuh siswa korban penyerangan dari seseorang yang tidak dikenali.
Sudah dipindahkan dari Puskesmas Sabu Barat ke
Rumah Sakit Umum Daerah Menia di Sabu.
Kondisi mereka sudah cukup membaik karena mereka hanya mengalami luka gores pisau.
Dan hanya satu orang yang mengalami luka agak dalam sehingga harus mendapatkan jahitan.
Namun kondisi ini masih belum bisa meredam amarah massa yang sampai saat ini masih terkonsentrasi di Polsek Sabu Barat.
Eli, yang saya mendapatkan informasi tersangka.
Meninggal dunia akibat aksi massa pada saat dia sempat dipindahkan di Mapolsek Sumba Barat.
Apakah betul Sabu Barat, apakah betul seperti itu, Eli?
Baik, jadi warga dan pihak guru yang tadi ikut mengamankan tersangka pelaku yang dibawa ke Mapolsek Sabu Barat.
Sudah dimasukkan ke dalam ruang tahanan.
Namun emosi warga, ribuan warga yang datang ke Mapolsek Sabu Barat tidak bisa dibendung.
Sehingga mereka mendobrak.
Atau membobol ruang tahanan lalu menganiaya tersangka pelaku.
Hingga tersangka pelaku meninggal dunia sekitar pukul 1 siang tadi.
Dan sampai saat ini memang jenazah tersangka pelaku masih berada di dalam ruang tahanan.
Walaupun sudah menjadi jenazah, tetapi karena masih membutuhkan beberapa informasi.
Ataupun penyelidikan di sekitar TKP.
Dan sampai saat ini juga ribuan massa memang masih berkumpul.
Di sekitar Polsek Sabu Barat untuk mendapatkan informasi mengenai keberadaan daripada tersangka lain.
Yang diduga masih juga berada di Pulau Sabu.
Kita masih ber.
Tadi Anda katakan kemungkinan ada tersangka lain.
Berarti ini asumsi sebuah sindikat kejahatan.
Apakah memang ada informasi terkait ini, Eli?
Memang ada indikasi tersebut karena tadi juga diamankan 7 orang yang diduga menjadi teman daripada.
Ketujuh orang ini diamankan di kapal feri cepat pada saat akan menyeberang dari Sabu ke Kupang.
Dan memang saat ini ketujuhnya itu sudah langsung dibawa ke Kupang untuk menghindari amuk massa.
Namun belum diketahui secara pasti asal usul daripada tersangka pelaku yang melakukan penyerangan.
Maupun daripada ketujuh orang ini.
Karena mereka memang bukan asal orang NTT atau dari Pulau Sabu.
Massa sendiri masih.
Tetap menuntut agar aparat kepolisian mengusut tuntas kasus ini karena ini sangat membahayakan.
Dan memberikan trauma bagi para siswa maupun orang tua dan warga NTT pada umumnya.
Eli, bisa Anda ceritakan kembali ketujuh yang diduga adalah rekan dari pelaku ditangkap di mana?
Apakah memang di kawasan Sabu ataukah sudah menyeberang ke Kupang?
Dan informasi itu didapatkan dari pelaku ataukah dari warga yang menyatakan bahwasannya ada sindikat lain?
Yang memungkinkan terlibat dalam kasus ini?
Kalau ketujuh yang diduga sebagai teman daripada tersangka pelaku ini memang diamankan di atas kapal feri cepat.
Yang akan menyeberang dari Situ menuju Kupang.
Mereka berciri-ciri ataupun sering terlihat oleh massa berada di Pulau Sabu.
Bersama-sama dengan tersangka pelaku saat melakukan atau berdagang beraktivitas di Pulau Sabu.
Karena dari tersangka pelaku yang meninggal.
Itu adalah seorang penjual barang kelontong keliling di kota di Seba, Kecamatan Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua.
Dan juga ketujuh orang ini.
Baik, Eliazar Balo, terima kasih atas informasi Anda.
Kami akan menghubungi Anda lagi untuk mendapatkan informasi terkait kasus penusukan terhadap siswa di Sabu Barat.
Terima kasih dan selamat bertugas kembali.